Kuasa hukum terdakwa Shane Lucas menegaskan kliennya tidak akan sanggup membayar restitusi pengobatan David Ozora.
Menurut kuasa hukum Shane Lucas, kliennya adalah seorang pengangguran dan tak akan bisa membayar restitusi.
Kuasa hukum Shane Lucas, Happy Sihombing menjelaskan dalam uraian nota pembelaan.
Menurut Happy Sihombing, fakta-fakta menunjukkan bahwa kondisi kesehatan David Ozora semakin membaik.
Happy menyebut David Ozora kini sudah bisa berjalan-jalan, mampu berinteraksi dan bisa menaiki sepeda.
Atas dasar tersebut, kuasa hukum Shane Lukas menyatakan pendapat saksi ahli Yeremia Tatang mengenai peluang kesembuhan David Ozora adalah prematur.
Soal restitusi ada dua, tidak mau dan tidak mampu.
Memang tidak mampu.
Karena kami juga dalam fakta persidangan sudah juga terungkap bahwa ketidakmampuannya itu.
Korban aja sampai sekarang, ketidakmampuan terdakwa Shane sampai sekarang itu adalah pengangguran.
Bapaknya juga adalah pengangguran.
Jadi dia tidak dapat diperhadapkan, tidak dapat dituntut. Kami menolak untuk dikompensasikan dengan membayar restitusi.
Dan kami juga menginginkan kepada majelis hakim nanti.
Juga bisa melihat dengan ketidakmampuannya itu dapat nanti dalam putusannya itu berbeda dengan tuntutan daripada JPU soal restitusi.